Jangan nyimpen duit di rumah, bahaya.
Banyak orang yang kagak bisa dipercaya.
Abang mau ke mana?
Kan belum sarapan.
Gua udah kenyang.
Mak, udah tahu Bang Ojak lagi sensi.
Kalau Bang Ojak berubah jadi serem gimana?
Udah jalan bawa barang ke Rawabebek.
Gue lagi di jalan nih.
Mau ke sana juga.
Kita ketemu di kontrakan ya.
Maaf, Pok, saya lagi nggak ngojek dulu.
Lah, lo mau ke mana?
Yang, aku belum sarapan nih.
Tati udah bikin nasi goreng, Bang.
Kalau mau diambilin ntar ya, Bang.
Apa sih duitnya?
Lah kok dihitung lagi?
Iya, takut ada yang hilang, Bang.
ya disana dah
Bang.
Katanya tadi belum sarapan.
Ntar sakit loh.
Abang udah sakit.
Sakit itu di sini.
Kagak boleh megang duit lu.
Halo, assalamualaikum, Mi.
Kalau uang kiriman pipih udah keterima mah.
Pipih juga kangen sama Mimi.
Gak enak.

Udah ya.
Iya bang, nanti boleh deh.
Oh, seperti itu.
Mertua kasih salam bukan dijawab.
Ini tadi Tati kan lagi ngitung uang dari dalam kaleng.
Terus Bang Ojak nanya.
Kok dihitung lagi?
Terus Tati jawab.
Iya bang, takut ada yang hilang.
Terus Bang Ojak ngambek.
Oh, jadi selama ini lo nyimpen duit hasil jualan di rumah?
Ya ampun, Tati.
Jangan nyimpen duit di rumah, bahaya.
Banyak orang yang kagak bisa dipercaya.
banyak orang yang kagak bisa dipercaya
Mana?
Kan belum sarapan.
Gua udah kenyang.
Mak, udah tahu Bang Ojak lagi sensi.
Pasti Bang Ojak tambah ngambek deh gara-gara emak ngomongnya begitu.
Laki lu kalau nggak disindir-sindir, kagak berubah-berubah.
Kalau Bang Ojak berubah jadi serem gimana?
Iya, Mas Pur.
Saya Tisna, Bu, bukan Pur.
Tisna itu orangnya hitam.
Kalau ketawa giginya keluar semua.
Itu mah Pur, Bu, bukan saya.
Kalau situ siapa?
Oh, jadi bukan Mas Pur.